Berarti Om Tommy beneran udah gak di sini lagi dong.
Ya udah, Yun pergi dulu.
Jadi mereka beneran ndak balik loh.
Ini barang masih ada.
Oh, kemungkinan mereka akan kembali lagi kemari.
Dari lubuk hati ane yang paling dalam.
Malahan kemungkinan besar nih.
Bisa jadi amanah.
Berikan Ustadz Sefu untuk mengirimkan paket.
Untuk melarikan diri sama mereka.
Mereka buron dari pesantren sini.
Itu namanya prasangka buruk.
Seharusnya kamu itu malah berpikir.
Wah, saya doakan mereka.
Untuk kembali lagi.
Kamu ini santri loh.
Jangan sampai ada.
Iri, dengki, hasad, sombong.
Dalam diri kamu.
Itu akan menghantui kamu terus.
Biar mereka kembali kemari.
Ana merasakan apa yang Ustadz rasakan.
Anda mengerti apa yang Ustadz sampaikan.
Ane doain itu anak-anak.
Walaupun susah diatur.
Ane doain siapa aja semuanya.
Tapi untuk mereka, Ustaz.
Karena dasarnya sudah bobrok.
Jadi ana mau kasih pengarahan.
Kita mau jujulin pengetahuan agama.
Kita mau ajarkan kebaikan.
Sekarang barang paket titipan Ustadz Sepuh.
Sedang dinikmatin bareng-bareng.
Itu sama mantan copet.
Si preman pasar.
Itu yang bisa terjadi, Ustaz.
Auzubillah min zalik.
Istighfar itu bukan hanya di mulut loh.
Tapi harus di hati.
Kamu itu secara tidak langsung.
Sudah mendahului ketentuan Allah.
Si ini tidak baik. Itu urusan Allah semuanya.
Kan Allah yang mengaturnya.
Astagfirullahalazim. Dari lubuk
Hati ana yang paling dalam, paling dangkal, paling jauh. Ana tidak ada maksud sedikit.
Mendahului Allah. Tapi ana hanya melihat, Ustaz.
Lihat anak-anak ini, mental anak-anak ini dari.
Awal niatnya tidak baik. Jadi sulit bagi anak untuk membuat sesuatu yang tidak baik menjadi baik.
Ibarat kata besi nih, besi bengkok. Kita lurusin masih bisa. Kita las biar lurus masih bisa. Tapi kalau
Itu anak-anak soal akhlaknya udah bengkok dari sononya, dari dasarnya. Kita mau lurusin. Nauzubillah.
Sukses. Iya kan, Bu, ke? Bu. Ini adalah salah satu contoh karena pengaruh buruk anak-anak pengali.
Ana mau susun dulu si gabuk sakalafu ya. Ana mau tatar itu si gembrot. Assalamualaikum.
Kak, gak ikut kajian.
Iya, nanti kita ke sana.
Musa ada cerita soal Om Tommy nggak ke kamu?
Musa cerita apa soal Om Tommy ke kamu?
Kata Musa, kamar Om Tommy udah diberesin sama Om Faruk.
Berarti Om Tommy beneran udah gak di sini.

Ya udah, Yun pergi dulu. Assalamualaikum.
Mereka beneran ndak balik loh.
Jangan-jangan amanah untuk kirim paket itu hanya pengalihan dan Abah memang sudah tahu kalau mereka mau pergi dari pesantren.
Supaya santri nggak heboh, jadi seolah-olah dibuat mereka disuruh kirim paket.
Puisi Mas Apoy seperti orang patah hati.
Kamu kenapa kok mukanya sedih gitu sih?
Memangnya mereka siapa saya?
Tapi kelihatan dari muka kamu, kamu kayak sedih gitu sih.
Lebih baik kita ke pendopo sekarang yuk.
Kasian nanti Fatin nunggu kelamaan.
Aneh lagi nguji ilmunya Ustadz Zainal sejauh mana. Antum.
Ninggalin ane sendiri.
Aneh keder sama Bang Faruk.
Kalau Ustadz Jainal bener semuanya.
Di mana salahnya ini tuh di mana?
Dia udah ngebelain itu santri-santri bengal. Di mana salahnya?
Ya abang, istighfar lah.
Kata Ustaz Jainal tuh bener.
Bang Faruk kagak boleh seujon.
Gak boleh berburuk sangka.
Doain aja yang terbaik untuk mereka, Bang. Doain.
Antum mau jadi apa? Mau durhaka sama aneh?
Santri paling senior di sini.
Jangan sok-sokan antum, antum masih hijau.
Ilmu antum masih seujung kuku.
Antum masih ingusan.
Jangan sok-sokan antum.
Kayaknya aneh kenal tuh, Bang, mobil siapa?
Ana kenal ini mobil.
Dari mencilong-mencilongnya, aneh paham ini mobilnya.
Semuanya sama-sama bisa buat cuci mata.
Bang Faruk, banyak-banyak istighfar nape?
Aneh kena injek lagi.
Kamu yang waktu itu nganterin saya ke Ustadz Sepuh ya?
Gimana? Ada yang bisa ane bantu?
Aduh, ya Allah.
Ini buat anak kan?
Buat dibagiin ke para santri.
Mama pasti mau ketemu April ya.
Tapi Umi Aidanya ada?
Ane anterin ke Umi Aida.
Abis itu ane anterin ke anak kesayangannya mama.
Antum jagain mobil ya.
Kalau ada laler menclok, usir.
Jangan sampai kotor ya. Bang, bang.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.